Rizky tunggu dong.
Terus si Mel kenapa shock banget ya pas liat Naomi?
Lo tau kenapa?
Lo masih marah ya gara-gara kejadian gue baca notes yang di depan kelas kemarin?
Siapa juga yang marah sama lo?
Gue juga tahu kali kalau itu cuma bercandaan lo sama Putri.
Kenapa lo lebih milih untuk lanjutin kuliah di London?
Kok lo tega banget sih ninggalin gue sama Putri?
Emang lo udah yakin banget ya mau pindah ke London?
Buat nerusin kuliah lo.
Kita tetap bisa sahabatan kok.
Walaupun cuma dari jarak jauh.
Iya, tapi siapa dong yang mau dengerin curhatan gue kalau gue lagi galau gara-gara Atta?
Karena ada Putri.
Ya tapi kan emang cuma lo yang punya banyak waktu buat dengerin curhatan gue.
Kita kan bisa chattingan atau video call.
Kalau curhat tuh gak asik.
Kalau nggak secara langsung.
Lo emang beneran mau pindah ke London buat kuliah?
Lo jangan pindah kuliah ke London ya.
Apa karena ada gue di sini? Ih, kamu.

Kenapa sih Putri Usus Goreng?
Ya kenapa kamu gak bolehin aku deket-deket sama Naomi?
Ada sesuatu ya di antara kalian?
Gue harus jelasin apa ya ke Putri?
Gue takut dia malah mikir yang enggak-enggak.
Apalagi masalah gue sama dia aja belum selesai.
Gue gak mungkin bahas pikirannya pangeran.
Jangan-jangan Naomi itu mantan kamu ya?
Makanya kamu ngindarin dia terus.
Kan kamu tahu sendiri.
Dan satu hal lagi ya.
Aku tuh gak mungkin pacaran sama Naomi.
Dia kan mantannya Rizky.
Sama aja dong.
Aku MT alias makan temen.
Kalau gitu apa dong alasannya?
Ya udah deh pokoknya.
Kamu jangan deket deket sama dia.
Aku tuh gak mau ya kamu berubah jadi kayak dia.
Gini deh, Putri Usus Goreng.
Dia itu gak banget deh pas SMA.
Dan aku gak mau kalau kamu yang polos, gemes, dan agak-agak menyebalkan ini berubah jadi kayak dia.
Jadi secara nggak langsung maksud kamu.
Naomi itu punya sifat jelek.
Yang kamu pikir kebawa dari SMA sampai sekarang gitu?
Kamu kan suka bully orang.
Ya beda dong, Putri usus goreng.
Itu kan aku yang dulu.
Aku yang sekarang lihat nih.
Lagian emang kamu gak bisa apa melihat perubahan dari diri aku?
Kamu gak bisa merasakan perubahannya.
Kamu tuh gak bisa kayak gitu dong.
Kalau kamu aja bisa berubah dan punya hati yang baik.
Kenapa Naomi enggak?
Ya enggak lah, kamu jangan kayak gitu dong.
Semua orang pasti buat kesalahan.
Pokoknya kamu sama Naomi nggak boleh deket.
Ya udah, sekarang kamu gak mau jawab pertanyaan dari aku.
Kan kamu belum jawab loh pertanyaan yang semalam.
Pertanyaan apa ya?
Pertanyaan semalam, Putri Usus Goreng.
Kan aku nanya kenapa kamu tiba-tiba berubah.
Gak usah ngalihin pembicaraan deh.
Kan aku lagi bahas Naomi.
Ih, bukan ngalihin.
Aku emang beneran penasaran.
Aku kasih tahu kamu.
Tapi ada syarat.
Apa alasan kamu gak bolehin aku deket-deket sama Naomi?
Alasannya harus beda dari semua alasan yang udah kamu kasih tadi.
Kok jalannya cepet-cepet banget sih?
Mel, ini mahasiswa baru yang gue sama Vanya bilang sama lo kemarin.
Kali aja she can hang out with us.
Gimana? Oke kan?

cuma untuk bisa grafikin terhadap biksu
susah parcuh juga
dia sudahering kieranku

dalam sekolah wilayah itu
Terus si Mel kenapa shock banget ya pas liat Naomi?
Lo tau kenapa?
Ih.
Akhirnya kita bisa ketemu ya di sini.
You guys sudah kenal?
Baru aja gue bilang sama Mel kalau gue mau kenalan sama si mahasiswa baru ini.
Ternyata udah ketemu di sini.
Lo sebenarnya tahu nggak sih?
Kenapa si Mel tuh sampai shock banget ketemu sama Naomi tadi.
Dulu waktu SMA.
Naomi itu jadi trendsetter di sekolah.
Ya terus hubungannya sama si Mel apa coba?
Mel itu terobsesi banget sama Naomi.
Makanya lo lihat sendiri sekarang.
Sifat Mel yang song artis itu terinspirasi dari Naomi.
Berarti secara nggak langsung si Mel itu kopiannya Naomi dong?
Makanya sekarang Mel semena-mena sama gengnya.
Kok bisa sih?
Dulu Mel itu cuma anak orang kaya yang gak bisa bergaul.
Gak bisa dandan.
Rambutnya dikuncir dua.
Ya kelihatan cupu lah.
Jadi semua itu dimanfaatin sama Naomi.
Gue gak nyangka ya.
Ternyata seorang Mel yang angkuh, yang sombong.
Pernah jadi orang yang tertindas juga.
Ya, tapi gak heran sih.
Kalau sekarang dia kelihatan sok banget berkuasa.
Tapi gue masih gak nyangka sih, Riz.
Emang iya si Naomi dulu kayak gitu?